Ngomong katanya mau bawa gua ke negeri sihir.
Badan doang gede nih.
Eh, orang gila kayak kamu bukan tandingan aku.
Sekarang waktunya.
Ya. Oh, mau di sini. Lepasin gak Zeta?
Jangan teriak-teriak, kenapa sih?
Pokoknya kita harus pulang.
Kamu ini ya.
Zeta, kamu nih jahat tau gak? Udah aku bilang aku gak mau ikut sama kamu.
Aku mau tinggal di sini aja sama juragan.
Kamu kalau mau pulang, pulang aja sana sendiri.
Ngapain kamu tinggal di sini lagi?
Si Duta aja udah ngelupain kamu.
Yaudah deh, kalau kamu nggak percaya.
Kamu buktiin aja sendiri ya.
Kalau kamu nggak tahu lagi mau ke mana,
Kamu temenin aku ya. Aku akan terus nungguin.
Ya. Bodoh. Juragan.
Juragan ini mini.
Juragan, Mini gak punya siapa-siapa lagi selain Juragan.
Selamat bangun kembali, Juragan.
Juragan, Mini masih kecil nih.
Juragan, ih, juragan kok gitu sih?
Juragan lupa ya sama Mini.
Juragan kok gitu sih?
Ini Mini, masa juragan lupa sama Mini?
Juragan inget dong.
Ini bukan monster.
Juragan.
Juragan.

Ah, tolong.
Tolong, tolong. Au.
mini mau masuk

Juragan.
Tadi cuma mimpi.
gak mungkin mendengar
Juragan bukain pintunya.
Juragan udah lupa nih sama aku.
Dia udah buang aku.
Ternyata Zeta benar.
Juragan udah bener-bener lupa sama Mini.
Tuh kan, aku udah bilang.
Dunia nyata ini nggak aman buat kamu.
Ini kamu jahat, Zeta.
Aku benci sama kamu.
Juraganmu mana? Si Duta.
Dia kok rela ngebiarin kamu dikejar-kejar anjing sendirian.
Kembaliin ingetan juragan aku kayak dulu.
Sayangnya aku nggak mau.
Zeta, kamu curang.
Aku kan kecil.
Coba kalau aku gede, aku pasti bisa ngembalin ingatan juragan.
Itu kayaknya nggak mungkin deh.
Sihir kamu itu bukan tandingan aku.
Kalau gitu sekarang kita pulang.
Enggak mau.
Bukakan jalan ke negeri sihir.
Nah, ini dia nih, eh.
Lo ngomong katanya mau bawa gua ke negeri sihir.
Taunya lu bawa gua ke dunia apaan ya?
Gue harus bikin perhitungan sama lo.
Badan doang gede nih.
Eh, orang gila kayak kamu bukan tandingan aku.
Aku bisa ngejatuhin kamu dengan satu kali.
Mini, kamu tunggu sini dulu ya.
Jago juga ya.
Jago dong.
tahan dulu tahan dulu
Jangan berantem sini ya.
Kita berantem di atas.
Di udara aja ya.
Biar dingin adem.
Bisa terbang gue sekarang.
Gue tunggu lo di atas ya.
Gue jalan duluan.

Gue mau nginget sesuatu tuh.
Sakit deh kepala gue. Sweater siapa? Seingat gue
Nggak punya sweater deh. Oke. Kalau ngepas.
Kasih.

untuk saya sendiri
Hah?
Gan, ini Mini. Ingat

mau kasih tas
Hahaha.
juragun inget dong

Duta udah kena sihirku.
Sampai sekarang belum ada penyihir yang bisa mematahkan sihirku.
Juragan beneran inget lagi sama ini.
Jangan-jangan ini ngimpi.
Ini bukan mimpi.
Ini beneran aku ingat sama kamu.
Karena SPT ini aku jadi teringat sama kamu.
Sihirku dikalahkan oleh manusia dan penyihir paling bodoh.